Partai Gerindra mengkritik pertemuan 10 sekjen Partai Koalisi Pendukung Jokowi di kantor Seskab Pramono Anung.
Sebagai abuse of power atau penyalahgunaan kekuasaan.
Elit Gerindra menilai semestinya pertemuan tersebut digelar di luar area istana.
Sementara itu PAN mengaku tidak diundang dalam pertemuan kali ini.
Partai Gerindra menilai seharusnya pertemuan 10 sekjen koalisi Jokowi tidak digelar di kantor Seskab Pramono Anung.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menuding ada pelanggaran terhadap kewenangan.
Dengan memakai fasilitas negara untuk membicarakan Pilpres 2019.
Gerindra juga tidak merasa terancam dengan koalisi besar yang mendukung Jokowi.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan mengaku tidak mengetahui.
Ada pertemuan koalisi pendukung Jokowi di kantor Seskap.
Pan juga tidak masalah dengan adanya pertemuan tersebut meskipun tidak diundang.
Itu yang tadi saya sampaikan. Ini kan tidak boleh dong seharusnya penggunaan fasilitas negara.
Untuk kepentingan yang di luar kepentingan negara gitu ya.
Apalagi ini untuk koalisi itu kan abuse of power.
Itu satu pelanggaran terhadap kewenangan, melampaui kewenangan.
Abuse of power gitu loh, menggunakan fasilitas negara untuk membicarakan.
Mbok ya dicari aja rumah makan di mana atau di salah satu rumah ketua umum.
Atau di kantor partai, jangan menggunakan fasilitas negara.
Saya baru dari Cipanas, jadi saya baru sampai nih, baru tahu saya.
Nah, nanti saya tanyalah sama Sekjen. Ya.
Ya kalau undang kan haknya sana. Jadi kalau diundang tidak undang tanya sama Mas Pram dong.
Jangan tanya sama saya kan.
Saya dari Cipanas barusan membuka Rakernas.
Muslimah Indonesia.
Dianggap. Kalau pan.
Biasa-biasa saja tuh merdeka.